Ada aturan main baru bagi para pekerja, yaitu Perpu Cipta Kerja yang baru saja diterbitkan pemerintah.
Dalam Perpu Cipta Kerja ada beberapa pasal yang menuai pro dan kontra.
Di antaranya pasal soal pesangon dan aturan formula UPH.
Upah. Lalu sebenarnya siapa yang mau dilindungi oleh Perpu Cipta Kerja ini?
Kita simak laporan khas redaksi.
Menutup tahun 2022, rakyat dihebohkan dengan penerbitan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Perpu Cipta Kerja.
Padahal Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja itu cacat secara formil.
Sehingga Mahkamah Konstitusi menyatakan bahwa undang-undang tersebut inkonstitusional bersyarat.
Tapi pemerintah beralasan bahwa Perpu Cipta Kerja ini itu penting.
Karena tahun 2023 ekonomi Indonesia itu akan ditopang oleh investasi.
Sayangnya beberapa pasal itu dinilai merugikan para pekerja. Jika Anda seorang pekerja, Anda patut tahu bahwa ada aturan main baru dalam dunia
Joko Widodo mengumumkan pemerintah telah menerbitkan Perpu Cipta Kerja sebagai pengganti Undang-Undang Cipta Kerja yang dibatalkan Mahkamah Konstitusi. Presiden Joko Widodo mengatakan, selain untuk kepastian hukum,
Dengan dibatalkannya Undang-Undang Cipta Kerja oleh MK,
Ada pertimbangan terkait ekonomi Indonesia yang saat ini sedang tidak baik-baik saja.
Begitu pula dengan prospek ekonomi pada 2022.
Namun sayangnya sejumlah pasal dalam Perpu Cipta Kerja dinilai sama dengan isi Undang-Undang Cipta Kerja yang dibatalkan MK.
Di antaranya adalah pasal-pasal yang dinilai merugikan pekerja.
ayat 1 tentang outsourcing atau alih daya.
Menurut pasal ini, semua jenis pekerjaan dianggap bisa menggunakan tenaga outsourcing alias tenaga kontrak.
lalu pasal satu ratus lima puluh enam
156 ayat 2 soal pesangon yang saat ini dinilai lebih kecil dibanding aturan ketenagakerjaan yang lama.
Dalam rinciannya, karyawan yang terkena PHK hanya mendapat pesangon maksimal 9 kali upah.
Selain itu ada pasal 70.
Yang mengatur waktu libur karyawan satu hari dalam 6 hari kerja.
Kami berharap presiden pada waktu itu mengeluarkan Perpu untuk memperbaiki isi daripada Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang kedua, setelah kami mendapatkan salinan tentang Perpu nomor 2 tahun 2022.
Isi perpunya terhadap Omnibus Law Undang Undang Cipta Kerja.
Khususnya di klaster ketenaga kerjaan.
Jauh panggang dari api.
Tidak sesuai dengan harapan kawan kawan buruh.
Meski menuai pro kontra, pemerintah mempunyai alasan menerbitkan Perpu Cipta Kerja.
Salah satunya soal tidak seimbangnya jumlah lapangan pekerjaan yang ada dengan angkatan kerja saat ini.
Perpu Ciptaker ini dari kelompok pekerja itu adalah kelompok orang yang belum mendapatkan pekerjaan.
Kelompok orang yang sudah mendapatkan pekerjaan.
Dan kelompok orang yang setelah bekerja, Mbak.
Jadi sebenarnya tiga kelompok inilah yang menjadi perhatian pemerintah.
Bapak Presiden dengan memberikan kepastian hukum terhadap tiga kelompok ini.
Untuk kelompok yang belum bekerja, terutama mahasiswa.
Kita hari ini dihadapkan tantangan dengan jumlah sekitar 9 juta tenaga kerja yang belum mendapatkan pekerjaan.
Sementara itu, terbitnya Perpu Cipta Kerja ditanggapi beragam oleh pekerja.
Sejumlah pekerja menyoroti pasal yang mengatur waktu libur, pesangon, dan outsourcing.
Atau alih daya.
Soal pesangon yang dibayar hanya beberapa bulan saja gitu.
Nah, itu juga kan pesangon yang tidak sesuai dengan masa bakti kerjanya.
Kalau tiba-tiba dia di PHK.
Mengenai outsourcing, jam kerja, dan lain-lain.
Saya rasa kita harus sudah catch up bersaing dengan bagaimana negara-negara lain di sekitar kita berkembang mengenai hal tersebut ya gitu.
Meski pemerintah beralasan.
Perpu Cipta Kerja dibuat untuk menarik investasi dan menggerakkan dunia usaha.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia APindo, Haryadi Sukamdani mengatakan,
Pihaknya tidak diajak bicara saat membahas Perpu Cipta Kerja.
Ekonom Yusuf Wibisono juga mempertanyakan alasan kegentingan ekonomi.
Yang dipakai pemerintah untuk menerbitkan Perpu Cipta Kerja.
Jadi kita masih termasuk yang.
Salah satu terbaik di dunia.
Jadi kegentingan ekonomi seperti apa sebenarnya yang dimaksud oleh pemerintah?
Kita sebenarnya masih mempertanyakan gitu.
Saat ini bola panas Perpu Cipta Kerja berada di DPR.
Rencananya DPR baru akan membahas Perpu Cipta Kerja seusai masa reses.
Di sisi lain, sejumlah serikat pekerja mendesak pemerintah melakukan perubahan pasal.
Yang dinilai merugikan pekerja.
Namun jika permintaan ini tidak didengar,
Serikat pekerja akan menggugat kembali ke Mahkamah Konstitusi.
Institusi. Tim Liputan CNN Indonesia.